Sementara itu, Polda Jawa Timur saat ini masih melakukan penyelidikan terkait penggandaan uang yang dilakukan oleh Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
Polda Jawa Timur melibatkan Bank Indonesia sebagai saksi ahli untuk memastikan keaslian uang yang digandakan oleh Taat Pribadi.
Kemampuan Dimas Kanjeng Taat Pribadi untuk menggandakan uang saat ini tengah diusut oleh aparat kepolisian Polda Jawa Timur.
Untuk proses penyelidikan dan pendalaman, Polda Jawa Timur melibatkan Bank Indonesia sebagai saksi ahli.
BI akan meneliti nomor seri uang yang telah digandakan.
Jika nantinya ditemukan ada nomor seri ganda, maka bisa dipastikan jika uang tersebut palsu.
Selain masalah penggandaan uang, Polda Jawa Timur saat ini juga mengusut kasus dugaan penipuan yang dilakukan Taat Pribadi.
Menyusul adanya laporan dua orang yang menjadi korban penipuan dengan kerugian 800 juta dan 1,5 miliar rupiah.
Sekarang kalau ini menggunakan uang, ya.
Sekarang bagaimana uang ini? Contohlah itu memang betul.
Sekarang nomor serinya.
Terus ini gimana perlakuannya?
Ya mohon maaf ini kan kita semua orang ilmuwan lah.
Sekarang ini kan uang yang kita punya sekarang ini, contoh uang ini.
Kalau uang ini digandakan, kan nomor serinya berarti sama.
Terus bagaimana perlakuan?
Kalau itu toh benar.